Iya, ini dia nih yang menjadi menarik perhatian. Hadiahnya itu, souvenirnya itu dibagi-bagikan.
Iya, ke semua yang menyaksikan kirap seperti itu ya.
Jadi memang sejumlah hadiah dibagikan saat kirap budaya pernikahan Bobby Nasution Kahiyang Ayu berlangsung.
Ya, warga ini sudah menunggu iring-iringan presiden dan juga berebut mendapatkan hadiah yang dilemparkan.
Ada dua jenis bungkusan hadiah yang dibagikan, yaitu bungkusan berwarna hitam yang berisi sebuah topi.
Bertuliskan terima kasih dari Bobby dan Kahiyang, sedangkan bungkusan berwarna krem berisi sebuah tas tangan.